Menteri Kesehatan RI Budi Gunadi Sadikin menyebut.
Hingga Kamis kemarin, sebanyak 99 anak di Indonesia meninggal dunia.
Akibat gagal ginjal akut.
Jumlah tersebut dilaporkan sejak akhir Agustus dan terjadi di 20 provinsi.
Menurut Budi, ada tiga zat kimia yang ditemukan pada pasien meninggal.
Bahan-bahan kimia tersebut disebut Budi bisa merusak ginjal.
Bahan kimia berbahaya itu ditemukan setelah Kementerian Kesehatan.
Mendatangi setiap rumah anak-anak yang meninggal dunia.
Dan mengecek obat-obat yang sebelumnya diminum oleh anak-anak tersebut.
99 balita itu.
Kita periksa, ada kandungan zat kimia berbahaya di dalamnya.
Tarik ambil darahnya, kita lihat ada bahan kimia bahaya merusak ginjal.
Kemudian kita datangi rumahnya, kita mintakan obat-obat yang dia minta.
Itu mengandung juga bahan-bahan.
Di sejumlah daerah di tanah air, laporan pasien anak yang meninggal dunia.
Akibat gagal ginjal akut bermunculan.
Di Jawa Timur, seperti yang diungkapkan Ketua Ikatan Dokter Anak Indonesia Jawa Timur,
Dr. Syamsul Arif pada Kamis.
Sebanyak 24 anak balita terkena penyakit gagal ginjal akut.
Di antaranya meninggal dunia usai menjalani perawatan lebih dari 7 hari.
Sementara itu, Kepala Bidang Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Dinas Kesehatan DKI Dwi Oktavia menyebut, Bahkan akan mulai adanya peningkatan
Peningkatan signifikan jumlah kasus gangguan ginjal akut di Jakarta terjadi selama 3 bulan terakhir.
Dari data bulan Januari hingga Oktober, dari 71 kasus gagal ginjal akut, 40 anak meninggal dunia.
Di Sumba Barat, Nusa Tenggara Timur,
Satu anak penderita gagal ginjal akut misterius meninggal dunia pada Rabu malam.
Menurut Ketua IDAI NTT Dr. Woro Indri Padmosiwi,
Dengan tambahan satu kasus ini berarti sudah dua kasus gagal ginjal akut misterius yang dilaporkan meninggal terjadi di NTT.
Melihat pasien yang terus bertambah, Kementerian Kesehatan merilis daftar rumah sakit yang bisa menjadi rujukan.
Untuk pasien gagal ginjal akut pada anak.
Sedikitnya ada 14 rumah sakit mulai dari Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo di Jakarta,
Rumah Sakit Hasan Sadikin di Bandung, hingga Rumah Sakit Dr. Wahidin Sudiro Husodo di Makassar.
Saat menghadiri acara Hari Kesehatan Nasional di Serang, Banten,
Menteri Kesehatan menambahkan rumah sakit rujukan untuk anak sudah mulai penuh.
Ibu Dokter. Meninggalnya ini sudah sampai puluhan per bulan.
Dan ini yang terdeteksi kita mungkin sekitar 35-an sebulan.
Rumah sakit sekarang udah mulai agak penuh.
Yang 7 Itu saya rasa yang meninggalnya lebih dari itu.
Pada Kamis sore, Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM menarik izin edar 5 obat jenis sirop.
Yang diduga mengandung cemaran etilen glikol dan dietilen glikol di atas ambang batas.
Tim Liputan CNN Indonesia.